Sobri, kamu teh ke mana aja?
Pak Sekdes sudah nyariin kamu 2 hari.
Saya lagi ada masalah, Kang.
Naon, sob?
Saya udah ngelamar dede cantik.
Ragu-ragu itu dekat dengan syaiton.
Makanya saya harus ngambil keputusan.
Assalamualaikum, Kang Kusoy.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kira-kira Kang Kusoy udah ada waktu belum?
Buat ketemuan sama Bu Guru Yola.
Biar kita omongin tentang masalah anak-anak di Ciraos ini, Kang.
Saya belum bisa.
Satu dua hari ini saya masih sibuk di kebun.
Saya tidak enak.
Meninggalkan Pak Saum sendirian.
Kalau nanti saya sudah tidak sibuk.
Saya akan kasih kabar ke Bu Dokter.
Ya udah kalau gitu nanti Kang Kusoy kabarin aja kalau udah ada waktu.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
tunggu aku berokat
Assalamualaikum.
tunggu aku berokat
tunggu aku berokat
tunggu aku berokat
tunggu aku berokat
tunggu aku berokat
Kak.
Berat nih, Kang.
Tolong bantuin Mimin bawain belanjaan Mimin dong.
Kelihatannya nggak berat.
Tapi sekarang kan.
Tangan Mimin pegel.
Tangan Mimin merah-merah.
Mana Uci nggak ada lagi.
Besok-besok Mimin pasti ketagihan.
Kalau nggak dibantuin.
Sayanya teh yang enak.
Rumah Mimin kan nggak lewat sini.
Mimin berat, Kang Bagja.
Yaudah.
Biar cuy aja yang bawain, Kang Bos.
Kang Encuy kan udah bawa barangnya banyak bener.
Ini biar Kang Bagja aja yang bantuin Mimin.
Ari Mimin kan sudah tugas Kang Encuy bantuin Kang Bos.
Jadi yang berat-berat itu tugasnya Encuy.
Kang Bos, sok mangga atuh lajengkeun perjalanannya ya.
Ya Ucuy, makasih banyak ya.
Sampahnya tinggalin dulu.
Aduh, aduh, aduh, Kang Bagja berat.
Aduh, sini, sini, sini, sini.
Biar Mimin saja sendiri yang bawa.
Rumah Mimin teh di sana.
Tuh kan Mimin jadi lupa.
Mimin, katanya berat gak bisa bawa.
Nu geulis kawanti-wanti.
Kelompok Belajar Tingkat SMP Ciraos.
Wah, cucu nenek sepertinya lagi senang ini.
Daftar kelompok belajar SMP nek.
Tapi cuma belajar.
Dan ngobrolin soal pelajaran.
Jangan sampai om aku marah lagi sama kamu dan Febri.
Iya nih, paham.
Makanan untuk nanti malam sudah nenek siapin di meja ya.
Nah, sekarang nenek mau pulang dulu.
Jangan lupa belajar ya.
Waladdallin. Amin.
Qul a'udzu.
Siswa-siswi Desa Cilaos.
Satu kelompok sama Edward.
Tadi itu bukan saya salah baca.
Atau bukan saya tidak ingat.
Saya jeda itu karena saya ingin meresapi.
Arti dari surah An-Nas itu.
Saya hafal semua ayat.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
kamu lebih baik
terima kasih pak